Penertiban pedagang kaki lima di Jalan Bongkaran, Surabaya.
Kamis pagi berlangsung ricuh.
Isak tangis dan juga hadangan puluhan PKL tak mampu menghentikan langkah Satpol PP.
Untuk membongkar lapak para pedagang liar.
Penertiban dilakukan menyusul akan dibangunnya saluran air untuk mencegah banjir.
Inilah suasana penertiban lapak PKL di daerah Bongkaran, Surabaya yang terekam kamera warga.
Sejumlah pedagang kaki lima berusaha menghadang petugas Satpol PP Surabaya yang hendak membongkar lapak mereka.
Namun usaha itu sia-sia setelah petugas Satpol PP tetap terus melakukan penertiban.
Bahkan isak tangis salah satu pedagang kaki lima ini tidak membuat petugas Satpol PP membatalkan eksekusinya.
Pedagang ini terus meratapi lapaknya yang dibongkar oleh petugas.
Dianggap mengganggu proses penertiban, akhirnya petugas Satpol PP membawa pedagang ini menjauhi lokasi.
Tetapi ia menolak dan terus meratapi lapaknya yang satu persatu dibongkar oleh petugas Satpol PP.
PKL menolak penertiban karena merasa telah mendapatkan izin berjualan dari DPRD Kota Surabaya.
Izin itu tertuang dalam surat perjanjian yang dibuat tahun 2012 lalu.
Penertiban ini juga tanpa ada rencana relokasi dan persetujuan dari pedagang.
Tolong untuk pemerintahan ya, diadakan sosialisasi karena kita ini punya izin dari Dewan.
Ada catatan ya, termasuk surat ya, kesepakatan dari Dewan.
Meski demikian, petugas Satpol PP ini tetap terus melakukan tindakannya.
Lapak para PKL dianggap sudah melanggar perda karena berdiri pada pedestal.
Tarian dan di atas saluran air. Mereka berjual itu bukan pada tempatnya.
Di atas pedestrian, di atas saluran.
Apalagi di sini akan dilaksanakan atau dilakukan normalisasi saluran.
Kalau sudah jelas normalisasi saluran otomatis.
Kepentingan ini bukan masyarakat, bukan hanya satu orang, tapi apa jadi semua masyarakat.
Rencananya setelah penertiban,
Pemerintah Kota Surabaya akan melakukan normalisasi saluran air untuk mencegah banjir.
Di kawasan ini memang sering terjadi banjir dan genangan.
Akibat saluran air yang tersumbat oleh barang-barang bekas milik para PKL.